Anda yang ingin melakukan perjalanan jarak jauh menggunakan kereta api melalui stasiun Pasar Senen,
Kini Anda memiliki beberapa alternatif untuk melakukan screening COVID-19.
Mulai hari Jumat 5 Februari 2021, PT Kereta Api Indonesia mulai mengoperasikan alat deteksi COVID-19.
Buatan Universitas Gadjah Mada, yaitu GeNose.
Sebagai alat untuk mendeteksi gejala COVID-19, hasil tes oleh Ginos yang menggunakan hembusan napas ini.
Bisa diketahui lebih cepat daripada tes antigen.
Menurut pembuat GeNose, yakni tim peneliti Universitas Gadjah Mada,
Akurasi GeNose dalam mendeteksi gejala awal COVID di atas 90%.
Pada tahap pertama, tes Jinos dilakukan di Stasiun Pasar Senen dan Stasiun Yogyakarta.
Nah, calon penumpang itu dipersilakan memilih mau menggunakan genus C19.
Atau mau menggunakan rapid antigen sebagai salah satu syarat untuk menggunakan kereta api jarak jauh.
Sebelum melakukan tes Ginos, calon penumpang kereta harus mengambil nomor antrian terlebih dahulu.
Kemudian menunjukkan KTP dan kode pesan kereta api di loket pendaftaran.
Calon penumpang kereta selanjutnya diarahkan menuju loket pembayaran.
Dan akan diberi kantung khusus setelah membayar.
Rp20.000. Ya, setelah diberikan kantung khusus ini terlebih dahulu.
Kita harus menarik nafas dan juga menghembuskan nafas panjang sebelum mengisinya ke kantong udara ini.
Kemudian katup T-valve-nya ini juga harus dibuka.
Dan ketika sudah penuh, katup tail valve-nya ini harus ditutup kembali.
Dan syarat lainnya adalah bagi kita yang harus melakukan tes GeNose ini.
Setengah jam hingga 1 jam sebelum melakukan tes harus puasa terlebih dahulu.
Tidak boleh makan, tidak boleh minum, dan tidak boleh merokok.
Kantung yang telah terisi napas tersebut kemudian dikumpulkan di satu box khusus.
Sebelum dimasukkan ke mesin Ginos.
Mesin GeNose akan menyedot napas yang telah terkumpul dan memeriksanya menggunakan sensor.
Hasil pemeriksaan dapat diketahui dalam 3 menit.
VOC-nya. Jadi VOC ini adalah penanda atau biomarker daripada adanya senyawa.
Apa adanya infeksi virus atau tidak.
Jadi setiap virus itu akan bermetabolisme dan dia akan menghasilkan VOC.
Nah, VOC inilah kemudian yang dibaca oleh sensor-sensor GeNose.
Pada masa uji coba Rabu dan Kamis 3 dan 4 Februari,
Setiap hari, lebih dari 500 orang menggunakan Jinos.
Cepet sih, karena hemat waktu juga, terus murah juga sih.
Dan ini kan emang karya anak bangsa juga dan tingkat akurasinya 95% ya.
Jadi sih percaya aja sih.
Pertama kan ini memang.
Baru ya, terus saya rasa ini lebih.
Lebih kalau misalkan dari dengar cerita-cerita kan kalau antigen kan sakit gitu ya.
Kalau ini kan metode terbaru dan itu tuh nggak menyakitkan gitu.
Tinggal kita buang nafas aja gitu.
Peneliti Universitas Gadjah Mada mengatakan,
Tes menggunakan GeNose harus dilakukan di luar ruangan karena sirkulasi udara lebih baik.
Setelah evaluasi, nantinya tes Genos akan dilakukan di 46.
Stasiun kereta api di Pulau Jawa.
Satrio Adi, Daud Thompson, Jakarta.